Sampai di Kadipaten. Hari sudah menjelang sore. Baik, Kanjeng Adipati.
Mana Soma? Anu, Soma tadi sakit perut, makanya dia buru-buru ke kali. Daripada
Nunggu lama, ya saya tinggal aja. Nanti juga bisa nyusul sendiri.
Benar begitu? Benar, Kanjeng Adipati. Oh iya. Hari ini kan Kanjeng Adipati mendapat penghargaan dari kerajaan. Nah, saya
Sami yang sudah lama ikut Kanjeng Adipati merasa bangga.
Hanya menjalankan tugas. Itu sudah menjadi kewajibanku. Sahur. Sampai kapan aku menunggumu?
Aku mencintaimu. Dewi Kandika, jangan ganggu aku. Aku harus segera pulang. Biarkan aku.
Tinggalkan istrimu, Dewi.
Nikahi aku.
Jangan paksa aku untuk mencintaimu.
Lebih baik kamu mati daripada aku melihat kamu hidup bahagia bersama Dewi.
Saur, kamu harus bersamaku. Kalau
Kamu tidak akan pernah hidup bahagia bersama Dewi Nawangsari.
Ingat Dewi Gantika.
Jangan ganggu keluargaku lagi.
Demi Allah, aku ingatkan kamu.
Sebut asma Allah, Bu.
Anak kita mau lahir.
Terus, Bu.
Lihat dia tuh.
Ada bintang jatuh di rumah Raden Sahur.
Iya benar, saya ngeliat ada bintang jatuh.
Anak Raden Sahur dan Dewi Nawangsari sudah lahir.
Kelahirannya ditandai oleh bintang terang.
Itu bertanda baik.
Anak yang dilahirkannya nanti.
Kelak akan menjadi orang besar.
Telah lahir wali Allah.
Ke muka bumi ini.
Aku beri nama Sahid.
Artinya manusia yang suci.
Di mana pun dia berada.
bergabung arah pulau eified
Saya.
Pecahkan batu itu dengan kekuatan.
Lakukan, Sahid. Kamu pasti bisa.
Ingat, manjada wajada.
Siapa yang bersungguh-sungguh, dia pasti bisa.
Apa pun bisa kamu kalahkan dengan kekuatanmu.
Tapi batu ini sangat besar dan keras.
Lakukan, Sahid. Kamu harus yakin.
Ayah sudah mengajarimu ilmu pernapasan sebagai pusat kekuatan.
Tenangkan pikiranmu, pusatkan pikiranmu.
Pecahkan batu itu dengan kekuatan pikiranmu.
Aduh, maaf Kanjeng Adipati.
Tapi itu kan batunya gede, keras.
Nanti kalau tangannya Mas Said hancur, wah ciloko itu.
Mas Said berhasil, batunya pecah.
Sekarang ayah izinkan kamu untuk mempelajari ilmu yang lain.
Sebaik-baiknya hamba Allah.
Adalah hamba yang bermanfaat untuk sesama.
Penuh dengan ketulusan.
Udah. Aduh, nenek. Aduh, kasihan. Aduh, ayo Nek, bisa Nek. Olah, olah, Mas Said, Mas Said. Aduh.
Sebentar, Mas. Aduh, aku nggak habis pikir, Mas. Kenapa sih Mas Said itu nggak mau ngaku aja gitu loh?
Kalau misalkan Mas Said itu anak dari Adipati Tuban yang bergelar Tumenggung Wilatika gitu loh.
Mas. Iya, Mas. Kalau ngaku wah, semua warga sini pasti tunduk hormat sama Mas Sahid. Loh, Paman, jadi orang.
Kita harus sopan, santun, dan harus rendah hati gitu. Aduh, aduh, aduh, aku nggak ngerti itu loh.
Sam. Ya udah terserah Mas Said aja lah. Ayah, Ibu, Said akan mencari kelinci.

Bukan untuk tempat bermain.
Ibu tidak usah khawatir.
Soma dan Sami pasti akan menjaga Sahid dengan baik.